Santai, kita ketinggalan.
Terus jadinya gimana?
Ya belum dapat kerja lagi.
Siapa yang nyuruh duduk?
Komar ngomong.
Apa? Kang Bahar belum pensiun.
Kalau Kang Bahar pensiun.
Pasti Kang Mus bikin pengumuman.
Terus kalau Kang Bahar pensiun,
Aku pengen bantu mama.
Aku cari uang.
Kenapa nggak bantu mama kamu jualan?
Itu gak bakal nambah pemasukan.
Cuma ngurangin capeknya mama aja.
Terus kamu mau apa?
Kamu tetap bantu mama kamu jualan gorengan.
Mama kamu tetap jualan di rumah.
Kamu jualan di sini.
Ini tempat rame.
Nanti kalau ada yang kenal sama
Malu.
ngegantiin kang bahar
Kalau muslihat.
Ngegantiin Kang Bahar.
Kamu meremehkan saya.
Ngegantiin Kang Bahar.
Bos kan masih di bawah Kang Mus.
Muslihat harus kita singkirkan.
Kalau airnya bening,
Aku mau berenang di sini.
Aku sih gak mau.
Nanti jadi tontonan.
Kok duduknya di sana?
Kalau mau deket-deketan.
Kelas. Kok barusan gini?
Habisnya kamu kenapa nggak duduk di sana aja?
Ya, aku maunya di sini.
Aditya sama Kinanti ke sungai.
Enggak, cuma duduk di pinggirnya.
Jangan-jangan Aditya punya niat jahat.
Gimana caranya supaya Aditya nggak memanfaatkan tempat yang sepi itu?
Buka helm.
Kamu kenapa ngajak aku ke sini?
Karena tempat ini romantis.
Atau karena tempat ini gratis?
Kok dia duduknya di situ?
Mungkin dia mikirnya ini kan tempat umum.
Iya, tapi kan gak deket-deket kita juga.
Pergi aja yuk. Yuk.
Aman, Aditya sama Kinanti sudah pergi dari sungai.
Ngikutin dua orang barusan.
Sebenarnya kita mau apa sih?
Ganggu orang pacaran.
Usah banyak nanya.
Baru juga nanya sekali udah dibilang banyak.
Baru juga nanya sekali udah dibilang bawel.
Pakai jaket.
Pai, kita ketinggalan.
kehentikan berat akasinya bagus
Rumah tangga saya lagi kacau.
Nanti saya tambah salah.
Kalau menurut saya sebaiknya Akang pulang aja.
Saya akan berdoa.
Teh Kinanti udah punya pacar.
Udah jalan-jalan juga sama pacarnya.
Kamu sih nolak Amin.
Kan kata Amin kita cuma adik kakak aja.
Abis, bisanya cuma begitu.
Amin masih ngarep jadi pacar Imas.
Sama saya.
Nanti sudah aman.
Sudah diantar pulang ke rumahnya.
Kamu dari tadi laporan sama siapa sih?
Mau tahu aja. Ya mau tahu dong, aku yang ngantar-ngantar kamu. Kalau aku nggak kasih tahu, kamu nggak mau ngantar.
Bukan begitu maksudnya.
Kalau aku nggak kasih tahu, kamu nggak mau ngantar.
Ya udah, kamu gak perlu tahu.
Terus sekarang kita mau ke mana?
Bebeb. Ini pakai lupa, gak usah pulang.
Bebep jangan sadis gitu dong.